Jemaah Aboge melaksanakan sholat tarawih perdana pada Kamis malam.
Ini berbeda dengan penetapan pemerintah yang menyatakan puasa 1 Ramadan tahun ini pada hari Kamis kemarin.
Jemaah Aboge melaksanakan puasa pertamanya pada hari Jumat.
Puluhan anggota jemaah Aboge di Dusun Rajan, Desa Leces, Kabupaten Probolinggo,
Melaksanakan salat tarawih perdana di Musola Al-Barokah pada Kamis malam.
Jadwal awal Ramadan jemaah Aboge selisih satu hari dari keputusan pemerintah pusat.
Keputusan itu berpedoman pada Kitab Mujarobat atau Kitab Kuno Jawa.
Yang memperhitungkan puasa Ramadan dimulai pada Jumat Wage.